Namanya sedang ramai dibicarakan.
Tukang las asal Bali ini memikat perhatian masyarakat.
Berkat lengan mekanis yang ia kembangkan sendiri.
Akrab disapa Tawan,
Ia tinggal di Desa Nyuh Tebel, Karangasem, Bali.
Sejak tangan kirinya lumpuh.
Pria 31 tahun ini bersiasat membuat lengan mekanis.
Agar tetap bisa bekerja demi menghidupi keluarganya.
Tawon tidak pernah menganggap lengan mekanisnya ini sebagai robot.
Karena tidak menggunakan pemrograman komputer untuk menjalankannya.
Bagi saya gitu pribadi bukan alat robotik.
Sebenarnya ini hanya alat bantu kerja saya.
Untuk menghidupi keluarga saya, mencari nafkah lah gitu.
Kalau dibilang robotik ini.
Oh, ndak ada program.
Ndak ada, semua ndak ada.
Hanya ada mungkin ini.
Ada apa aktuator lah.
Mungkin yang berapa persen mungkin ya serupa dengan robot.
Tapi sebenarnya ini bukan robot bagi saya.
Ini sebenarnya manual saya pakai.
Lie detector atau biasa di bahasa Indonesianya.
Apa namanya? Alat uji kebohongan lah gitu.
Cara kerjanya sebenarnya simpel sekali.
Semua orang pun tahu ini power.
Nah, ini kan.
Ini kan kalau disentuh.
Kalau ada speakernya kan.
Getar dia gitu.
Ini powernya kan harusnya keluar AC.
Maka saya kasih harus searah.
Kasih dioda satu.
Dimasukin ke relay.
Kayak ini umpamanya untuk.
Gerakin motor ini lah.
Kalau ini untuk.
Lie detektornya yang di kepala.
Karena dia kan perlu stabilitas gitu.
Bahan bekas atau rongsokan yang menjadi komponen lengan mekanis.
Diakuinya ditemukan dari berbagai macam tempat.
Yang penting semuanya bisa berfungsi.
Dan memudahkan pekerjaannya.
Kalau ini dari pipa ini.
Saya ketemukan di sungai ini.
Saya ambil, oh ini bisa dipakai untuk.
Ya di sinilah gitu.
Ini saya juga nyari-nyari ini di Tegalan nih.
Dapat apa, spon udah jelek nih.
Dan ini saya ambil dari shockbreaker.
Untuk gearnya ini.
Ini kalau di bahasa saya ini gear.
Ini ada dinamonya ini.
Ini dinamo, ini gear starter.
Di dalam itu gitu.
Setelah itu ke sini.
Saya ambil gearnya, dalamnya dinamo PCD.
Biar kecil gitu.
Soalnya di sini paling sedikit bebannya sini.
Beban paling sedikit.
Nah, kalau yang ini.
Ini saya ambil printer dari printer dia.
Kan dia pakai poli, pakai karet.
Pan apa timing bel lah gitu ya modelnya.
Ini ada gearnya ke sini, gerakin ini gitu.
Ini ada kuplingnya sini nih gitu.
Kalau dia kencang berputar, ini ikut berputar gitu.
Kalau enggak, enggak mau gitu.
Sebenarnya itu saja ya, saya maklumlah.
Keterbatasan saya kan tangan saya satu.
Sudah tidak berfungsi maksimal gitu.
Kalau mau kerja, saya mau gini aja dulu, kaki ikut.
Kan saya dulu sebelum pakai tangan ini.
Saya masih terus gini saya.
Udah bisa kerja kan, ke mana-mana mau ngambil.
Saya taruh ini.

Terus ini gitu.
Itu saya ya maklum lah gitu.
Berusaha lah untuk bertahan hidup gitu.
Ide lengan mekanisnya memang tercetus.
Tepat 2 minggu setelah ia lumpuh.
Hanya butuh 2 bulan sampai alat bantu kerjanya ini.
Bisa benar-benar digunakan untuk pertama kali.
Saya murni untuk bertahan hidup.
Makanya teman-teman yang berkomentar negatif tuh.
Mungkin Anda benar komentarnya begini-begini.
Karena mungkin Anda sudah meneliti.
Saya bukan ingin melampaui kepintaran Anda, enggak.
Saya orangnya otodidak.
Saya tamatan SMK itu.
Kalau Mas mungkin kuliah sampai ke luar negeri.
Ngabisin uang banyak bermiliar-miliar.
Saya dulu hanya ngabisin uang 9 juta sekolah di SMK.
Itu pun pinjam saya gitu.
Pinjam, kadang kerja, kadang.
SPP ndak bayar gitu.
Juta zaman dulu saya ngabisin uang.
Saya masih ada, gini ingat catatannya. Susetyo Dwi Prihadi dan Adi Wicaksono melaporkan dari Bali.